Peringatan kemerdekaan dihadiri sejumlah pejabat negara dan mantan pejabat, sejumlah menteri kabinet kerja tampak hadir mengikuti upacara ini.
Di antara mereka adalah Sekretaris Kabinet Pramono Anung, Menteri Sekretaris Negara Pratikno, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu, dan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Sementara mantan pejabat yang hadir antara lain Presiden ketiga B.J. Habibie dan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri yang mengenakan busana daerah.
Hadir pula beberapa mantan wakil presiden yaitu Tri Sutrisno, Hamzah Has, dan Budiono.
Berbeda dengan tahun lalu, dalam upacara peringatan kemerdekaan kali ini mantan presiden atau Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono tidak hadir.